Kemarin ada 458 dokter yang wafat dan itu dipastikan.

Kali ini emang sangat berat ya.
Tekanannya terhadap layanan kesehatan.
Kalau saya bilang dukungan itu dari masyarakat.
Nggak 100% ya.
Kita ini sudah bekerja begini kan.
Masih banyak fitnah, tuduhan gitu ya.
Macam-macam. Itu makin memperberat kerja kita.
Berpikir ini benar nggak gitu.
Apalagi kemudian misalnya apa yang kita pilih.
Misalnya belum tentu selamat juga ya.
Mereka setelah kita pilih.
Kemudian ternyata setelah beberapa hari di ICU meninggal juga gitu.
Cukup stres ya maksudnya.
Apalagi sekarang hampir tiap hari ya.
Hampir tiap hari ya.
Kita melakukan pilihan-pilihan.
Itu gitu.
Apalagi terkala kondisi yang sekarang.
Dengan banyaknya pasien.
Kita harus mengatur bed.
Ini berpikir nambah bed.
Gimana caranya supaya bisa melayani.
Kadang sampai ke bawah mimpi itu.
Tidur itu mimpinya juga masih.
Mimpi itu masih isinya ngurusin pasien gitu.
Jadi kalau bangun masih terasa capek gitu.
Banyak berita meninggal itu kan
Kita kok sebagai tenaga, saya sebagai tenaga kesehatan.
Merasa ya stres juga ya, tertekan gitu ya.
Seakan-akan kita nggak bisa banyak melakukan apa-apa gitu.
Gelombang pandemi COVID-19 yang kian meninggi di Indonesia.
Tak hanya mengancam keselamatan fisik dari para tenaga kesehatan.
Tetapi juga mengganggu kesehatan mental mereka.
Penelitian dari Fakultas Kedokteran Universitas Indonesia tahun 2020 lalu menyebutkan,
Dan hal-hal itu berpotensi dua kali lipat lebih besar dialami oleh para tenaga kesehatan.
Baik dokter ataupun juga perawat yang menangani pasien COVID-19 secara langsung.
Selain itu, riset dari PLOS ONE yang dipublikasikan pada Maret 2000.
Dan melibatkan 97 ribu tenaga kesehatan di seluruh dunia menyebutkan.
Dari 5 tenaga kesehatan mengalami gangguan depresi, kecemasan, dan juga gangguan stres.
Pasca Trauma atau PTSD.
Kekhawatiran atau ada kecemasan. Bahkan menyaksikan sendiri banyak orang meninggal di hadapannya dia.
Itu bisa menimbulkan masalah-masalah traumatik ya.
Jadi adanya mimpi buruk, kadang-kadang terjadi experience seperti kayak orang itu melihat kembali gitu ya.
Peristiwa itu seperti kayak film yang diputar gitu ya, insomnia, bahkan bisa sampai mengalami serangan panik ya.
Karena serangan panik itu serangan cemas tiba-tiba.
Kan. Akhirnya judgement atau penilaian klinisnya jadi terganggu.
Ini yang sering kali orang lupa bahwa kalau nakes atau tenaga kesehatan ini dipaksa terus-menerus di luar.
Batas dia sampai berlama-lama, sayangnya nantinya bukan hanya mempengaruhi fisik, mental, tetapi juga kognitifnya.